Sejumlah kalangan khawatir nasib bus listrik ini bakal berakhir tragis karena rusak tak terpakai.
Terlebih, komponen utama yakni baterai bisa saja soak karena bus menganggur selama lebih dari 6 bulan.
Bus listrik bekas operasional acara G20 di Bali pada 2022 itu memiliki baterai berkapasitas 650 volt DC yang dipasang di 5 titik.
Nah, ini sangat disayangkan kalau makin lama tidak dikerjakan.
Ini saya khawatir secara teknologi baterainya nggak bisa digunakan lagi.
Apalagi ya kalau nggak mangkrak mau apa lagi gitu kan.
Namun PT Inka memastikan meski belum dioperasikan kembali.
Bus yang diparkir di Puldamri Surabaya itu masih mendapatkan perawatan rutin setidaknya selama 2 minggu sekali.
Selasa 4 Juli, teknisi dari Inka melakukan pengecekan berkala.
Siswanto, tim teknisi bus listrik mengatakan pengecekan dilakukan untuk memastikan bus dalam kondisi prima ketika nanti beroperasi kembali.
Tim teknisi Inka mengecek sistem kerja fitur-fitur elektrik di interior.
Misalnya, fitur pintu, pendingin udara, termasuk indikator kelistrikan di dashboard.
Pengecekan selanjutnya adalah kondisi baterai.
Tim teknisi kemudian melakukan pemeriksaan di dapur pacu.

Satu adalah untuk oli power steering, Pak.
Ini oli power steering ya?
Terus ini untuk pendingin motornya, Pak.
Terus ada lagi untuk pendingin baterai, posisi di dalam ruang penumpang.
Inka memastikan kondisi komponen penting masih bekerja normal.
Misalnya power distribution unit, 3 in 1 supply yang menyokong kompresor dan motor.
Kemudian, panel kontrol juga dalam kondisi baik.
Setelah semua dinilai normal, barulah dilakukan tes kelayakan jalan.
Nah, saya berkesempatan mengikuti tim teknisi dan Damri Surabaya melakukan tes jalan salah satu bus listrik ini.
Pak Sis, kalau uji jalan seperti ini, hal yang diperhatikan oleh teknisi apa aja, Pak?
Ya, jadi yang diperhatikan satu terkait dengan kondisi SOC baterai, berapa persen.
Jadi nanti kita bisa untuk melihat berapa tempuk jaraknya.
Biasanya kalau kita mulai pertama kali kan semua baterai kan 100%.
Itu yang satu.
Terus kedua kita melihat kondisi baterai kontrol, posisinya di dashboard.
Yang ketiga, kita selalu memantau tentang temperatur.
Baterai, temperatur motornya, dan temperatur suhu ruangan.
Kalau noise di mesin gitu apakah jadi indikator, Pak, bahwa ada mesinnya problem atau enggak?
Kalau di konvensional kan seperti itu juga, Pak.
Kalau di listrik bagaimana?
Jadi kalau di listrik akan disebutkan di dashboard ada kode error, Pak.
Dia akan memberi kode errornya apa yang permasalahannya yang di sistem bis listrik tersebut.
Kalau ini Pak gimana kondisinya?
Kalau dalam kondisi seperti ini?
Kondisi sekarang kondisinya normal, Pak.
Sehingga noise juga baik.
Kita kan nggak bising ya.
Meski 13 bus listrik mangkrak sejak Januari lalu, PT Inka kembali mengirim dua bus baru.
Artinya, kini ada 15 dari 17 bus listrik yang direncanakan akan kembali beroperasi di Koridor 3 Surabaya.
Dua bus tambahan baru ini didatangkan langsung dari Madiun.
Informasinya, dalam waktu dekat.

Akan kembali melayani warga kota Surabaya.
Sebelum mangkrak, bus listrik ini hanya beroperasi selama 2 pekan pada akhir Desember 2022 lalu.
Alasan Damri saat itu, kontrak kerjasama antara Damri selaku operator dengan Kementerian Perhubungan.
Sudah berakhir dan belum ada perjanjian baru.
Bus-bus ini dibutuhkan untuk memperbanyak transportasi publik di Surabaya.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.